Berikut daftar perolehan medali sementara di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Berdasarkan situs resmi SEA Games Kamboja hingga Rabu pagi pukul 5 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 87 emas, 80 perak, dan 109 perunggu.
Raihan ini membuat Indonesia bertengger di posisi 3 klasemen sementara.
Tuan rumah Kamboja berada di peringkat keempat dengan 81 emas, 74 perak, dan 127 perunggu.
Sementara Vietnam masih memimpin perolehan medali dengan 136 emas, 105 perak, dan 114 perunggu.